Kepolisian memastikan kapal yang meledak di Padang Bay, Karangasem, Bali bukan karena bahan peledak.
Hingga kini tim Labfor kepolisian masih menyelidiki penyebab ledakan kapal yang mengangkut 35 penumpang dan 4 orang kru itu.
Tadi kita sudah melakukan pemeriksaan oleh Jihandak Gegana Brimob Polda.
Tidak ada indikasi itu merupakan ledakan dari TNT dan sebagainya, tidak ada.
Kemudian ini dilihat dari hasil ledakannya.
Kalau TNT pasti kapal akan tenggelam, karena ledakannya pasti ke bawah.
Ini ternyata ke atas.
Sehingga sedang didalami oleh tim rekan kita dari Labfor untuk memastikan penyebab ledakan itu dari mana.